Indonesian Drift Series 2023 telah berlangsung di Karawaci, Tangerang pada Sabtu.
Riko Nugraha dari tim iPro Engineering keluar sebagai juara kelas Pro.
Sedangkan Nanda Luki dari tim Luckiest menjadi juara kelas Pro 2.
Ratusan warga antusias menyaksikan pergelaran Indonesian Drift Series 2022.
Yang berlangsung di sirkuit J99 Max Karawaci Tangerang, Banten pada Sabtu.
Dalam Indonesian Drift Series pembuka atau ronde pertama ini,
Ada 4 kelas yang dipertandingkan termasuk kelas Pro dan Pro 2.
Bukan hanya drifter pria, dalam perhelatan ini 20 drifter wanita juga unjuk kebolehan.
Dalam Women Drift Series, mulai kelas amatir hingga pro.
Selain pembalap dari tanah air,
Women Drift Series kali ini juga diikuti oleh drifter asal Korea Selatan dan Malaysia.
Dalam Indonesian Drift Series pembuka,
Rico Nugraha dari tim Epro Engineering sukses mengklaim podium utama kelas Pro.
Sementara Nanda Luki dari tim Lukies berhasil menjuarai kelas Pro 2.
Ya, alhamdulillah, yang pasti cukup senang.
Hasil yang terbaik buat tim, buat keluarga juga.
Terima kasih udah doain intinya.
Mobil harus dicek-cek ulang lagi dan lain-lainnya.
Tinggal persiapan mental sih yang paling ini, mental sama fisik sih yang harus dijaga.
pihak penyelenggara mengaku senang karena seri pembuka indonesia ini
Pembuka Indonesian Drift Series tahun ini.
Mendapat antusias penonton baik yang menonton langsung ke sirkuit maupun menyaksikan secara langsung.
Jadi IDS kali ini adalah seri pembuka round 1.
Dan kita senang sekali karena ramai banget antusiasnya dan penontonnya pun juga luar biasa.
Terima kasih buat kalian yang udah nonton langsung maupun di live streaming.
Karena kita mencatat kurang lebih sampai hampir 100 ribu orang yang nonton di YouTube.
Setelah naik podium, para pembalap yang mengikuti Indonesian Drift Series 2022.
Untuk menyapa dan memberikan souvenir kepada penonton.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.